Bukti kapten roda 2 ataupun 4 dari mana? Enggak, saya mau kasih mah tunggu.
tidak ada lokasi
Kalau kasih.
Aksi penagih hutang saat mengeksekusi kendaraan milik selebgram.
Clara Cynthia viral di media sosial dalam beberapa hari terakhir.
Cara-cara premanisme seperti mengintimidasi.
Membentak dan memaki dilakukan para penagih hutang.
Demi memuluskan aksi mereka.
Dalam kasus Clara bukan hanya debitur.
Makian juga dilakukan kepada anggota kepolisian.
Peristiwa yang viral ini membuat Kapolda Metro Jaya.
Irjen Fadil Imran berang.
Fadil mengaku marah.
Fadil pun memerintahkan anggotanya menangkap debt collector.
Yang membentak anak buahnya.
Nggak ada lagi tempatnya preman di Jakarta.
Jangan mundur lagi.
Sedih hati saya itu.
Yang debt collector, debt collector macam itu.
Jangan biarkan dia lawan.
Seorang tersangka debt collector pemaki polisi yang viral.
Kemudian ditangkap Resmob Polda Metro Jaya.
Polisi bahkan mengejar tersangka yang melarikan diri ke Ambon.
Tersangka tiba di Bandara Soekarno-Hatta Kamis siang.
Dan digelandang ke Mapolda Metro Jaya untuk diperiksa.
Penangkapan para tersangka dilakukan setelah
Selebgram Clara Cynthia membuat laporan pada Senin malam.
Kawanan debt collector merampas.
Kunci mobil pribadi milik Clara Cynthia secara paksa.
Dengan alasan menunggak cicilan.
Aksi perampasan terjadi 8 Februari.
Di sebuah apartemen di Jakarta Selatan.
Sebelumnya saya udah pertegas di situ bahwa.
Mobilnya boleh diambil aja.
Kalau memang ternyata itu adalah memang barang.
Yang memang digadaikan oleh pihak-pihak ya.
Di belakang saya nggak bisa sebutkan.
Diambil, tapi tolong saya mau cek dulu 1 jam.
Tapi mereka nggak mau menunggu.
Perusahaan pembiayaan sebenarnya sudah mengingatkan.
Para penagih hutang untuk menghindari cara-cara.
Premanisme saat menarik kendaraan yang cicilannya tertunggak.
Dalam konteks undang-undang pidana.
Atau Kitab Hukum Pidana.
Seharus semuanya itu sesuai dengan prosedural.
Satu aja dia ditemani satu orang yang tidak bersertifikasi, nggak usah.
Satu orang saja.
Berarti sudah salah, dia tidak punya kuasa.
Si debt collector itu bisa kena pasal pidana.
Dalam menjalankan tugas, debt collector harus memiliki sertifikat.
Yang dikeluarkan oleh Lembaga Sertifikasi Perusahaan Pembiayaan Indonesia.
Jika tidak bisa menunjukkan dokumen,
Masyarakat disarankan mengajak debt collector ke kantor polisi.
Debt collector yang melanggar akan dikenai sanksi etik.
Dan sertifikat penagihannya dicabut.
Mereka juga akan dicatat sebagai debt collector bermasalah.
Dan tidak akan digunakan lagi oleh perusahaan pembiayaan mana pun.
Tim Liputan CNN Indonesia.